Beragam cara dilakukan sebagian masyarakat.
Untuk tetap nekat mudik ke kampung halaman.
Meski pandemi masih berlangsung.
Salah satunya ada yang nekat mudik.
Menggunakan mobil travel gelap.
Seperti di Tegal, Jawa Tengah.
8 mobil travel gelap yang mengangkut pemudik diamankan.
Karena kedapatan membawa pemudik asal Jakarta.
Menuju sejumlah kota di Jawa Tengah.
Ironisnya, orang-orang yang kedapatan mudik ini.
Ternyata tahu perihal larangan.
Namun tetap nekat.
Ini terbukti dari pengakuan para sopir travel gelap.
Itu orang satu tempat, orang.
Dari Jakarta semua?
Emang dari kemarin juga udah dilarang di sana.
Di Jakarta udah dilarang.
Tapi tadi bawa.
Ya suruh pulang gitu loh.
Karena namanya kan udah ditebus gitu loh. Ya ini ketangkap lah. Berarti.
Udah pernah kena.
berarti udah pernah kena
Di sana udah ditebus.
Ini suruh pulang gitu loh.